Kuasa hukum Vina mempertanyakan penghapusan DPO kasus pembunuhan Vina Eki semula 3 orang menjadi 1 orang.
Kuasa hukum Vina menyebut polisi harus bisa menjelaskan siapa yang bertanggung jawab atas kematian Vina.
Menanggapi pernyataan polisi soal total buronan kasus pembunuhan Vina hanya satu, Pegi Setiawan, bukan tiga orang.
Kuasa hukum Vina mempertanyakan penghapusan DPO.
Kuasa hukum Vina Putri Maya Rumanti mempertanyakan siapa yang paling bertanggung jawab atas kematian kliennya jika dua orang tersebut dihilangkan.
Kuasa hukum menilai polisi harus dapat menjelaskan alasan penghapusan sesuai dengan fakta persidangan.
Yang paling bertanggung jawab atas kematian Vina dan Eki? Kalau dua DPO itu dihilangkan.
Apakah serta-merta kami selaku kuasa hukum percaya begitu saja?
Apakah kami harus tinggal diam? Berarti selama ini tentunya yang harusnya bekerja adalah.
Siapa? Kejaksaan. Nah, Sudah tahu kan? betul.
Jadi kami tidak mau tahu, kami tidak mau tahu, kami taunya yang berdasarkan keputusan itu ada dua nama lagi.